Ketua Umum DPP Partai Amanat Nasional PAN Zulkifli Hasan mengatakan tingkat elektabilitas bakal calon presiden Prabowo Subianto semakin naik setelah partainya masuk koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Ia menyebut semua pengurus dan kader PAN di daerah tetap kompak mendukung Prabowo Subianto.
Menurut Zulhas, setelah PAN bergabung dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya, tingkat elektabilitas baca pres Prabowo Subianto dalam sejumlah survei terus naik.
Bahkan saat ini sudah berada di atas baca pres yang diusung koalisi partai lain.
Zulhas juga menegaskan pengurus dan kader PAN di seluruh Indonesia tetap solid mendukung Prabowo.
Hingga kini jajaran partainya tidak ada yang keluar dari kebijakan yang telah ditetapkan.
Dalam kunjungannya ke Medan, Sumatera Utara, Zulhas juga melakukan konsolidasi dengan pengurus Dewan Pimpinan Wilayah.
PAN Sumatera Utara dan juga Dewan Pimpinan Daerah Kabupaten Kota se-Sumatera Utara.
Apakah kita optimis elektabilitas naik atau perkembangannya seperti apa?
Ya, saya kira memang kan Pak Prabowo kalau lihat survei sudah di atas ya.
Dengan deklarasi kemarin saya kira tentu ada efek ya.
Ada efek yang bikin wow.
Mudah-mudahan sekarang mungkin sudah jauh lebih tinggi lagi surveinya.
Internal kita Pak, apa ada dengar kabar ada penolakan salah satu?
Kompak kita mah nggak ada.
Oh, nggak ada, nggak ada.